Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauzia mengatakan akan mengembalikan proses dan tata cara pencairan jaminan hari tua JHT ke aturan lama.
JHT akan tetap masih bisa dicairkan sebelum usia 56 tahun, bahkan dengan aturan yang dipermudah.
Pembatalan aturan itu dilakukan seiring perintah Presiden Jokowi untuk merevisi aturan tersebut.
Saat ini revisi sedang dilakukan Menaker sambil menyerap aspirasi dari serikat pekerja dan lembaga maupun kementerian terkait.
Dari pernyataan resmi Menaker seperti yang dikutip oleh cnnindonesia.com, saat ini jaminan kehilangan pekerjaan atau JKP bagi pekerja buruh yang ter-PHK juga sudah mulai berlaku.
Program ini memiliki tiga manfaat yang dapat diperoleh oleh peserta JKP, yakni uang tunai, akses terhadap informasi pekerjaan, serta pelatihan.